Rapat pleno verifikasi penetapan salah satu pasangan bakal calon bupati dan wakil bupati Mimika dari jalur independen, pasangan Filipus Wakerkwa Habasri Filbas berujung ricuh.
Ketua KPUD Mimika Theodora Oshevina Magal dilempari kursi oleh pendukung Pilbas saat hendak meninggalkan podium.
Ia bahkan harus dievakuasi aparat kepolisian melalui pintu belakang.
Pendukung Pilbas marah karena Ketua KPU menunda penetapan verifikasi pasangan ini dan menyerahkan verifikasi penetapan tersebut ke KPU Provinsi.
Tertundanya verifikasi penetapan bakal calon Pilbas untuk bisa ikut dalam ajang pemilihan kepala daerah Kabupaten Mimika karena terhambat oleh beberapa permasalahan hingga pada penonaktifan sementara oleh DKPP pada April 2018 lalu.
Proses verifikasi pun diambil alih KPU Provinsi pada 7 Mei lalu.
Setelah Ketua KPU Mimika diaktifkan kembali,
KPU Mimika mengaku dari verifikasi yang dilakukan KPU Provinsi, KPUD Mimika tidak menerima salinan berita acara verifikasi tersebut.
Sehingga KPU Mimika tidak bisa menetapkan pasangan Filbas lolos verifikasi dan menyerahkan penentuannya kepada KPU Provinsi.